Pakai linggis bener.
Dalam rekaman video yang beredar,
Tampak belasan petugas berusaha membuka pintu lift.
Sesaat lift terjatuh dari lantai 2 di Stasiun Parung Panjang.
Kabupaten Bogor, Kamis sore.
Kepanikan kian menjadi karena sistem elektrik instalasi lift stasiun.
Mendadak tidak berfungsi.
Beruntung, 7 orang korban yang terjebak di dalamnya.
Akhirnya berhasil dievakuasi setelah pintu lift dibongkar menggunakan linggis.
Oh, banyak guys.
Bahwasannya kejadian itu.
Pintunya yang kita.
Itu hanya pintunya tidak bisa terbuka.
Setelah saat dibuka ternyata sangkarnya memang melebihi batas.
Diduga lift terjatuh dari lantai 2 karena kelebihan muatan.
Hingga Jumat sore, seluruh fasilitas lift di jalur 3 stasiun ini.
Terpaksa ditutup karena perbaikan sistem elektrik.
Kami akan tingkatkan kemampuan dari lift itu.
Meski tidak menelan korban jiwa maupun luka,
PT KAI rencananya akan mengevaluasi sistem perawatan sarana stasiun secara berkala.
Sekaligus memperketat pengawasan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.